Ya, kenaikan harga cabai ini memang akhirnya membuat banyak orang merasa dirugikan.
Setelah tadi di Surabaya harganya 80 sampai 90 ribu rupiah, kemudian di Semarang. Juga.
Bahkan cabai busuk pun masih laku dijual dengan setengah harga. Busuk pun juga masih laku gitu. Harganya tapi 40.000 gitu ya.
Iya betul, tapi bagaimana dengan kandungannya juga nanti ya, karena cabai yang busuk begitu.
Iya, dan ternyata hanya itu di Jakarta ini juga harga cabai juga melonjak ternyata.
Betul, dan harganya juga tidak main-main, sempat berada di kisaran Rp80.000 sampai Rp100.000 per kilogram.
Saat Natal dan Tahun Baru kemarin, kini cabai rawit merah sudah menembus harga
Ini luar biasa, 120.000 hingga Rp130.000.
Lebih mahal atau mungkin ya. Kita lihat.
Harga cabai rawit merah terus melonjak di sejumlah pasar tradisional di Jakarta.
Seperti halnya di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Harga cabai rawit merah yang sempat berada di harga Rp100.000 per kilogram.
Jelang Natal dan Tahun Baru kini sudah melonjak ke harga Rp120 hingga Rp130.000.
Rawit merah dan rawit hijau yang paling tinggi sekarang melambung.
Dari berapa ke berapa?
Kemudian cabai rawit hijau.
Dari 55, 60 jadi 80 sekarang.
Luar biasa. Pak, memang belinya di pasar induk tuh berapa per kilonya?
Kalau rawit merah udah dua malam ini sekarang ya, malam kemarin sama malam semalam itu 11.000, ya 110 belinya.
Kita banyak jual balado.
Satu sebelah lagi harus jual 12. Itu juga kalau memang nggak tekor.
Sejumlah pedagang mengaku kurangnya pasokan akibat curah hujan tinggi di sejumlah kantong produksi.
Membuat harga cabai rawit kian tak terbendung.
Dampaknya pembeli pun terpaksa mengurangi jumlah belanjaan mereka.
Ya berat lah.
Terus Ibu punya trik-trik khusus nggak? Misalnya belanjanya sekarang belanja cabai kayak gimana?
Mungkin dikurangi atau apa?
Ya pengen dikurangin harganya gitu lah.
Sementara itu, Rabu pagi, Bulog DKI Jakarta dan Asosiasi Distributor Daging Indonesia atau ADDI.
Meninjau harga daging di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Bulog dan ADDI memastikan harga daging sapi dan daging kerbau impor dijual sesuai aturan.
Ya, kita melihat fokusnya harga. Kalau kita lihat harganya stabil, 65.000 per kilo.
Oke, ini apakah memang latar belakang kemudian ada sidak ini?
Karena kemarin banyak juga pedagang yang menaikkan harga sesuka hati atau gimana, Pak?
Ya, salah satu itu kita lihat kondisi yang ada di pasar, apakah yang ada menaikkan.
Atau kalaupun harganya stabil kan tetap kita lakukan pendekatan dengan para pedagang-pedagang yang ada di pasar ini.
Kerbau sendiri emang harganya masih di bawah 65, ada yang 60, ada yang bahkan ada yang sop-sopan itu masih di bawah 50 juga ada.
Berarti kalau untuk harga yang daging lokal,
Masih stabil sebenarnya.
Stabilnya harga daging sapi juga diikuti beberapa komoditas pangan lainnya.
Bawang merah masih berada di harga Rp35.000 per kilogram, telur stabil di harga Rp23.000 per kilogram.
Daging ayam potong justru turun dari Rp40.000 menjadi Rp30.000 per kilogram.
Miladia Rahma, Jakarta.
Lalu bagaimana harga cabai pagi ini?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Jakarta dan juga kita terhubung dengan produser lapangan Kanza Tamarindora di Surabaya. Ya.
Selamat pagi Arman dan juga Kanza.
Kita ke Arman terlebih dahulu.
Arman, tadi dikatakan di paket sebelumnya harga cabai di Jakarta mencapai Rp120 sampai Rp130 ribu rupiah per kilogram.
Sejauh ini pengamatannya apakah masih bertahan di harga seperti itu, Arman? Baik.
Selamat pagi, Alfian dan Lea.
Jadi betul sekali memang kisaran harga cabai rawit merah tepatnya.
Di salah satu pasar di Pasar Tebet, Jakarta Selatan ini memang kisarannya.
Tadi saya juga sudah sempat ngobrol-ngobrol dengan para pedagang.
Mereka menjual harga cabai rawit merah ini mulai dari Rp130 bahkan sampai dengan Rp140.000.
Meskipun harga dari Info Pangan Jakarta yang dibentuk berdasarkan koordinasi dari PD Pasar Jaya.
Bank Indonesia dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kisaran harga dari harga cabai rawit merah ini dimulai dengan 98.000 sekian ataupun juga 99.000.
Sementara cabai rawit.

Dan saat ini saya akan ngobrol-ngobrol bersama salah seorang pedagang dan sekaligus juga sebagai Ketua Asosiasi Pedagang Sayur.
Yang ada di Pasar Tebet, Jakarta Selatan.
Selamat pagi Pak Sutarto.
Pak, ini kan harga cabai rawit merah di mana-mana Pak sedang naik nih.
Nah, kalau sekarang ini bagaimana di Jakarta harganya, tepatnya di Pasar Tebet ini?
Ya kalau di pasar Tebet kan cuma mengikuti harga di sana aja.
Ini kan sementara naiknya itu nggak kira-kira.
3 hari yang lalu masih 50, 60, 70, terus sekarang mencapai 140-an, 130 per kilo.
Jadi udah nggak sesuai dengan inilah.
Nah, ini kan kenaikannya Pak, mulai dari 50.000, 60, sekarang naik 130.000 sampai 140.
Tapi harga beli di sana ini bukan harga jual.
Harga jual itu paling ngambilnya 5.000 1 kilo.
Ya, kalau misalnya.
Sekarang ini dibeli 5.000 dikasih segini kan enggak.
Kasihan sih ini pembelinya.
Sejauh ini Pak, pembeli menyikapi kenaikan harga yang bisa dikatakan cukup tinggi ini Pak, bagaimana?
Apakah ada reaksi tersendiri dari pembeli, Pak?
Ini kan kenaikan harga itu cuma satu macam ini.
Contohnya cuma satu macam cabai rawit aja.
Cabai merah masih biasa.
Cabai hijau biasa.
Tomat cenderung turun, bawang dari 50.
Sekarang cuma 30 sekian, turun, turun.
Cuma cabai rawit ini aja.
Gila-gilaan bener cabai rawit itu yang sangat-sangat ini. Ini nggak tahu di mana itu.
Pak, kalau boleh saya tahu Pak, ini analisa atau ya bisa dikatakan pengamatan Bapak sebagai asosiasi pedagang sayur.
Naiknya harga cabai rawit merah yang cukup tinggi, Pak, kira-kira penyebabnya apa selain mungkin petani nanamnya sedikit?
Saya ada koordinasi.
Tapi saya telepon ke daerah petani itu.
Di daerah itu 90 sampai 100.
Ribu sampai 100.
Itu faktanya ada itu di daerah Boyolali, di pasarnya itu.
Nah, terus di sini 130 mencapai 140. Ya.
Seimbang aja itu enggak.
Tapi kalau di petaninya itu sebetulnya nggak gagal panen.
Cuman nanamnya itu berkurang.
Enggak begitu banyak, macam kemarin ada musim hujan yang sangat itu.
Nah, itu cenderung turun.
Ya kan, mencapai 25 per kilo waktu hujan.
Tapi begitu ada musim terang, yang biasanya kemarin nanam itu nggak nanam lagi, jadi berkurang.
Ini kira-kira kenaikan harga ini akan berlangsung sampai kapan, Pak?
Saya yakin nggak sampai bulan-bulanan ini.
Paling kuat itu 2 sampai 3 minggu itu.
Itu biasa itu.
Terima kasih Pak Sutarto.
Nampaknya para pedagang warung nasi, warung Tegal dan juga ibu rumah tangga harus berhemat ataupun juga mengantisipasi kenaikan harga cabai rawit merah ini karena memang dirasa cukup tinggi kenaikannya.
Mulai dengan mungkin mengurangi porsi penggunaan cabai rawit pada olahan makanan dan sebagainya.
Silakan Alfian, Lady.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Arman.
Namun tahan sejenak, kita akan beralih ke Surabaya.
Kita akan lihat pantauan harga cabai rawit merah juga di sana.
Jika di Semarang, Jawa Tengah ini cabai yang busuk pun bahkan harus dijual, bagaimana dengan di Surabaya?
Ya, selamat pagi Lady dan juga Alfian.
Sama dengan di Jakarta.
Harga cabai rawit di beberapa pasar tradisional di Surabaya ini masih tinggi.
Menurut pantauan saya,
Per hari ini.
Harga rata-rata cabai rawit di pasar tradisional yang ada di Surabaya mencapai Rp94.000 per kilogram.
Sedangkan untuk cabai merah besar biasa harganya Rp26.600 dan untuk cabai merah keriting ini harganya mencapai Rp44.000 per kilogramnya.
Jika dibandingkan dengan cabai rawit, ini memang harga cabai merah besar biasa dan juga cabai merah keriting ini tidak terlalu tinggi.
Namun memang didominasi harga cabai rawit.
Dan hal ini tentunya memberikan dampak terhadap beberapa pihak atau beberapa bagian yang juga mengkonsumsi atau menggunakan cabai rawit sehari-harinya.
Dan ini menurut informasi yang saya dapatkan juga yang menjadi penyebab dari mahalnya harga cabai di pasar-pasar tradisional ini adalah karena curah hujan yang tinggi.
Sehingga ada semacam ketakutan dari para petani untuk memanen cabai dikarenakan nanti takutnya cabai akan busuk.
Dan untuk mengetahui apa sebenarnya dampak yang dialami oleh pihak-pihak yang menggunakan cabai dalam beberapa bahan makanan.
Saya sudah bersama dengan salah satu pemilik warung atau depot tempat makanan yang berada di Surabaya.
Selamat pagi, Pak.
Pak, seberapa banyak konsumsi Anda sebagai pemilik warung atau seberapa banyak Anda membeli cabai setiap bulannya?
Kalau harian itu ya saya mencapai 20 kilo atau 30 kilo kalau musim ramai.
Kalau musim sepi ya paling 25, 20 gitu. Kan saya.
Jual penyetan itu harus pakai cabai rawit gitu.
kalau musim ramai
Berarti Anda menggunakan cabai rawit sebagai bahan dasar untuk menjual penyetan tersebut. Nah,
Masakan itu pakai cabai.
Ini terkait dengan tingginya harga cabai rawit. Anda merasakan dampak seperti apa, Pak, sebagai pemilik warung?
Dampaknya ya pengurangan sedikit, karena mengapa? Kita mau naikkan harga ya tidak mungkin.
Mau mengurangi rasa tidak mungkin.
Ya kita harus itu namanya ya orang berusaha, ya kadang-kadang harga naik.
Semuanya kita mengurangi pendapatan itu sudah biasaan.
Berarti Anda lebih memilih untuk mengurangi jumlah pembelian cabai begitu?
Ya, untuk karena kan kita untuk menjaga pelanggan biar ndak kapok makan sini, maksudnya gitu.
Jadi kita walaupun gimana rasa harus kita stabilkan gitu.
Harapan Anda sebagai pemilik warung apa Pak terhadap tingginya harga cabai ini?
Ya kalau bisa harga cabai itu harus direndahkan, tidak seperti ini.
Dulunya kan hanya 30, 40, sekarang sudah mencapai hampir 100.
Terima kasih banyak, Pak.
Dan menurut hasil wawancara saya tadi dengan salah satu pemilik tempat makan.
Yang ada di Surabaya memang mengatakan lebih memilih untuk mengurangi jumlah beli cabai.
Tanpa untuk mengurangi jumlah produksi cabai juga yang akan dikembalikan kepada konsumen.
Untuk menjaga cita rasa di sini.
Dan memang menurut pantauan saya, harga cabai rawit di pasar tradisional yang ada di Surabaya ini.
Dalam satu bulan terakhir, bulan Desember awal, terhitung sejak tanggal 6 Desember hingga per hari ini.
Memang setiap harinya diperkirakan naik mencapai 5 hingga 10 ribu rupiah per kilogramnya.
Dan harapan masyarakat tentunya dan juga
Beberapa pihak yang menggunakan cabai sehari-harinya ini memang harga diharapkan segera stabil kembali.
Begitu Alfian dan juga Lady.
Ya baik, terima kasih Dora Tamarindora atas Kanza Tamarindora atas informasi Anda.
Dan kini kita bergeser ke Medan, Sumatera Utara.
Sudah ada Ian Prabudi di sana.
Yan, apakah harga cabai di Medan ini juga setinggi harga cabai di Pulau Jawa, Yan?
Ya, Alfian, harga cabai di Kota Medan memang sampai saat ini masih cukup tinggi.
Terutama cabai rawit yang mengalami.
Kenaikan cukup drastis.
Di hari ini selama 3 hari terakhir harganya mencapai sekitar 80-an sampai 100 ribu rupiah.
Ini naik cukup tinggi jika dibandingkan dengan harga sebelum Natal yang berkisar di 60-an ribu rupiah.
Walaupun sebenarnya harga sebelum Natal itu juga sudah di atas harga biasanya.
Cabai merah juga masih cukup tinggi, berkisar di angka sekitar 45 sampai 50 ribu rupiah.
Sebelumnya sempat harganya mencapai Rp100.000 memang.
Namun menjelang Natal dan Tahun Baru sempat turun menjadi Rp35.000 dan saat ini kembali naik lagi.
Ada sejumlah perkiraan penyebabnya yang pasti saat ini stok atau pasokan yang mengalir ke pasar-pasar tradisional di Kota Medan.
Juga sangat sedikit menurut para pedagang, mereka susah untuk mendapatkan pasokan cabai ini.
Baik cabai rawit maupun cabai merah, meskipun memang cabai rawit yang belakangan.
Sangat susah untuk didapatkan.
Kenaikan harga juga diikuti oleh sayur mayur sebenarnya karena memang selain kondisi cuaca juga kemarin beberapa hari yang lalu.
Sempat terjadi longsor di Jalan Sibolangit, Kecamatan Sibolangit yang merupakan jalan utama yang menghubungkan antara
Kabupaten Karo sebagai penghasil cabai dan juga sayur-sayuran yang menuju ke Medan.
Jadi memang pasokannya cukup terganggu, satu karena cuaca juga, selain itu juga.
Dan akibatnya adalah para konsumen, baik itu pedagang makanan maupun juga konsumen rumah tangga.
Umumnya mengurangi jumlah konsumsi.
Jadi mereka misalnya harus membeli cabai 1 kilogram untuk satu minggu atau 2 minggu, kuantitasnya dikurangi.
Jadi mereka mengurangi jumlah pembelian.
Umumnya sih seperti itu, Alfian.
Terima kasih atas laporan Anda, Yan Prabu.
melaporkan langsung dari jalan sibolangit
terima kasih juga dari medan
Sebelumnya sudah ada Kanzata Marindora dari Surabaya dan juga Arman Helmi dari Jakarta.